Iya, tapi di tengah-tengah syuting malah kabur.
Ali sama Rafa sama Adam kita pulang aja yuk.
Biar aja Tante Alana sama Om Edwin nyelesain urusannya.
Itu ada orangnya.
Ngapain malam-malam di sini?
Emang siapa yang meninggal, Nek?
Hilang, Den.
Ini gayung lu mau.
Oh iya. Aduh.
Kerjaan kagak kelar-kelar.
gua merending nih
Gayu.
Apa sih, Mas?
Kampung ini teh aman, tentram, dan damai.
Maaf, maaf. Saya keburu panik.
Saya salah lihat.
Saya mau cari Kang Benny.
Pak RT di sini.
Pak Rete teh lagi nggak ada, lagi pergi keluar kota.
Makanya saya ditugasin setiap hari.
untuk mencari teteh
Siram tanemannya supaya nggak mati.
Malah diteriakin nenek nenek nenek nenek.
Emang saya udah keriput apa?
Bella, apa kabar?
Kok Bella kenal sih, Bel?
Dia itu sepupunya ayah.
Saya teh Bu Ranti.
Tetangganya Pak Rete.
Cuman saya biasa suka bolak-balik ke sini.
Biasa dipanggil Teteh.
Tahu nggak, Tante?
Dia itu artis.
Dia suka mainin film horor.
Om Edwin yang main di sini ada hantu ya?
Nggak cuma mainin di sini ada hantu loh.
Dia juga main Pengabdi Pocong.
Malam Jumat Kliwon.
Oh, satu lagi, ada lagi.
Beranak dalam lemari.
Om nggak takut sama hantu-hantu?
Tadi kan cuma acting aja.
Harusnya tuh tadi jatuhnya ketiban tangga, ketiban duren, ketusuk golok.
Jadi bener-bener dramatis gitu kayaknya.
Tiga anak.
Bebek mandi berenang.
Induk bebek memanggil wek wek.
Hilang satu, tinggallah.
Siapa yang nemang malam-malam begini ya?
Dua anak bebek mandi berenang. Iya.
Minta airnya, Nak.
Hah, nenek aing.
Aku ditinggalin.
Baru kali ini ada bintang film di tamu kita.
Adam nggak pernah lihat ada artis ganteng lagi.
Mukanya ke lokasi syuting malah kabur ke sini.
Anak-anak, perkenalkan.
Sebenarnya Om ini lagi syuting loh.
Iya, tapi di tengah-tengah syuting malah kabur.
Ali sama Rafa sama Adam kita pulang aja yuk.
Biar aja Tante Alana sama Om Edwin nyelesain urusannya.
Tenang, tenang, tenang.
Kalau ngomong satu-satu.
Tadi saya digodain.
Digangguin sama nenek gayung.
Ih, centil neneknya.
Iya bener, Teh.
Saya juga tadi lagi jualan digangguin sama nenek gayung.
Ini pasti gara-gara kamu gak mau syuting.
Nenek Gayung jadi datang sini.
Nggak ada hubungannya kali.
Om, nenek goyang itu yang nenek jualan gayung ya?
Ya enggak lah.
Dulu, Nenek Siti tinggal sendirian bersama suaminya.
Itu kan nenek gayung.
Apaan sih, Rafa?
Nggak ada nenek gayung.
Mau ada aja deh.
Nenek Gayung itu nggak ada, Bella.
Itu tadi ada, Kak.
Yaudah mami cek dulu deh.
Bener gak ada nenek gayung?
Mami emang gak percaya sama yang gitu gituan.
Kita lihat yuk.
Ketangkep kan? Hah?
bu rantih gimana sih main kita takep takep aja
saya mahu ngebakar keburu
Ih.
Sih?
Ngapain malam-malam ada di sini?
Saya itu mau numpang mandi, badan saya gerah, malah ditangkap.
Lagian Bu Endang, kalau mau mandi mah mandi aja atuh.
Jangan pakai ngendep-ngendep gitu.
Kan saya kira teh.
Emang jalan saya tuh begini, Bu Ranti, mau gimana?
Jalannya ungklek-ungklekan ya, kayak boneka dashboard.
Jangan-jangan bener.